Game Plus Competition hadir kembali. Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus.
Mencintai bapak kamu bukan berarti kamu gak mencintai si Dede.
Ya, tapi nggak semudah itu, Kang, memilihnya.
Yang satu dede cantik, yang satu bapak.
Saya mencintai diri cantik, tapi saya masih tergantung sama bapak.
Nah, itu dia, Sob.
Untuk bisa memilih, kamu harus punya pegangan.
Jangan mau bergantung sama orang lain, termasuk bapak kamu.
Kalau zamannya aku, anak-anak muda itu sekarang tuh zamannya cari-cari gadget baru.
Bedanya tuh cuma satu, Tut.
Kalau mama itu tahu mama orang susah.
Harus kerja keras.
Bisa supaya jadi seperti sekarang.
Coba kalau kamu nggak tahu diri aja.
Nggak kerja tapi pengennya dandanan kayak begini.
Ih, Mams, ini tuh namanya fashion tahu, bukan yang nggak tahu diri.
Tut, kesalahan Mama. Dengan menikah Mama pikir Mama bisa mengatasi kesulitan ekonomi.
Kalau kamu mau mengatasi kesulitan ekonomi, cuma tangan sama kaki kamu yang bisa nolong.
Yang lain mah nggak ada.
aku selalu mencari
Kenali musuhmu untuk mengalahkannya.

Tapi Umi bagian dari keluarga mereka.
Mereka sering nanyain Abi.
Titip salam buat Abi.
Mereka juga tahu nama Abi.
Mereka mengirim baju bekas.
Bukan untuk menghina, Bi.
Apa perlu Umi kasih tahu berapa harganya?
Baru Abi mau pakai.
2 bulan sebelum TKW luar pulang.
Kampung teh sudah rame.
Bahkan ada penyambutan bidadari.
Umi pulang, nggak satu pun yang nanyain.
Umi pulang untuk Abi.
Bukan untuk mereka, Bi.
Kamu harus memilih, Sob.
Bukan berarti kamu teh gak mencintai bapak kamu.
Enggak mau nuker duit.
Segitu mah nggak.
Ada, Pak.
Sampai mana tadi?
Bukan berarti kamu teh gak mencintai bapak kamu.
Yang itu kan udah.
Mencintai bapak kamu bukan berarti kamu teh gak mencintai si Dede.
Ya, tapi nggak semudah itu, Kang, memilihnya.
Yang satu dede cantik, yang satu bapak.
Saya mencintai diri cantik, tapi saya masih tergantung sama bapak.
Nah, itu dia, Sob.
Untuk bisa memilih, kamu harus punya pegangan.
Jangan mau bergantung sama orang lain.
Termasuk bapak kamu.
Maksudnya saya harus kerja gitu?
Si Dede nggak mau berangkat ke luar negeri.
Saya ke Bogor dulu, Kang.
Pertanyaan saya gimana?
Oh, kalau pertanyaannya gimana?
Saya belum ada jawaban.
Yaudah, saya jalan dulu, Kang.
Nanti kita masukkan bumbunya ini semua.
Kalau panas minyaknya sudah sempurna.
Ini taunya panas teh dari gimana ya?
Kan kelihatan minyaknya lebih encer.
Sama aja perasaan.
Ya sudah, kamu coba cipratkan pakai air.
Oh gitu, ketahuan tuh.
Jadi gampang atuh kalau begitu.
Cipratkan ya. Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Nggak mau bilang suruh cipratin.
Kamu tuh mau diajarkan atau tidak sih?
Kamu ngelawan terus?
Terus kumaha tuh?
Ya sudah, tunggu bunyinya hilang.
Kamu sama Aceng sama.
Dua-duanya kepalanya dari batu.
Kayaknya kok gampang kok ternyata.
Baunya udah enak nih, Kum.
Si Debbie pasti suka ini.
Nah, kamu mau masukkan pakai tahunya tidak?
Tahunya dimasukin ya.
Ya jangan dilempar atuh.
Takutnya meledak lagi, Kum.
Semuanya pelan-pelan.
Disayang makanan itu, tidak dilempar-lempar.
Lagi, masukkan lagi.
Ingatnya, yang masukkan garamnya tidak sekarang.
Masukkan garam nanti setelah.
Ya karena kalau kita campur, saya baca katanya menyebabkan kanker.
Nambah ini sih, Debbie.
Makan ini mah.
Kita tambahkan lagi kecap. Dua kali.
Bye.
Dong.

Malam hari dia bening.
Cahaya. Kaca. Salah. Bintang. Bintang.
Lari. Apa? Takluk? Nyerah?
Mau tahu jawabannya?
Iya, mau tahu.
Mau tahu banget apa mau tahu aja?
Mak sekarang, Mak.
Mak mau diboncengin?
Ya, Pak Ustadz.
Saya tidak mengerti kenapa kamu pendiam.
Apa kamu pengen terlihat pintar?
Atau kepingin terlihat berwibawa?
Hidup itu tidak boleh seolah-olah.
Mungkin kamu merasa pintar.
Tapi banyak orang di atas kamu yang lebih pintar.
Pakai ilmu padi.
Semakin.
Semakin merunduk.